Alhamdulillah ya Allah telah.
Seorang santri di Kelurahan Patrang, Jember, Jawa Timur.
Tewas akibat tenggelam di sungai Minggu siang.
Korban bernama Wahyu Nur Atsani.
Tragedi berawal saat korban bersama tiga rekannya.
Hendak mengambil bambu untuk keperluan mencuci daging.
Naas, korban terjatuh ke Sungai Bedadung.
Rekan korban sempat berupaya menolong namun gagal.
Kejadian ini lalu dilaporkan ke petugas BPBD Pemkab Jember.
Serta Dinas Pemadam Kebakaran untuk lakukan upaya pencarian. Iya, nyuci-nyuci. Nyuci apa itu, Mas? Nyuci anunya kambing, sapi gitu. Hewan kurban ya? Iya. Berapa orang itu? Tiga. Mandi terus?
Korban ditemukan 1 jam kemudian dengan kondisi sudah tak bernyawa.
Jasad korban kemudian dibawa ke RS Dr. Subandi untuk diotopsi.
Seorang jagal sapi rumah pemotongan hewan meninggal dunia.
Di lokasi penyembelihan kurban di Masjid Darussalam, Desa Leminggir,
Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto, Minggu siang.
Peristiwa terjadi tak lama.
Setelah korban bernama Haryono melakukan penyembelihan sapi.
Bantuan dari Bupati Mojokerto.
Haryono mendadak terjatuh.
Korban sempat mendapat bantuan pertolongan pertama dari sejumlah warga.
Namun nyawanya tak dapat tertolong.
Sebuah mobil pengangkut hewan kurban terguling di ruas Jalan Raya Warung Borong,
Kecamatan Ciampea, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Minggu siang.
Badan kendaraan juga menabrak beton pembatas bahu jalan hingga hancur.
Beruntung pengemudi dan dua ekor kambing yang diangkutnya selamat saat dievakuasi warga sekitar.
Sopir mengaku kecelakaan diduga akibat bagian setir mobil bermasalah.
Hingga laju kendaraannya gagal dikendalikan.
Akibat kecelakaan ini, pengiriman hewan kurban sempat tertunda seharian.
Tim Liputan CNN Indonesia.